Udah bilang apa aja sama suami gue tentang kebaikan Reva ke gue?
Lo jangan liat gue ya, karena gue gak mau lihat muka lo yang super duper pengkhianat.
Gue gak mau, tinggal lo jawab aja. Lo udah ngomong apa aja ke suami gue?
Aduh, nyomud. Surti teh bukan tukang ngadu kalau nggak ditanya mah.
Oh ya, Kal, kalau tiba-tiba lu berubah pikiran, lu mau cerita ke gua nggak usah sungkan-sungkan ya.
Apaan sih? Ya udah deh, gue istirahat dulu ya, capek, teler gue.
Sebaiknya gue cerita nggak ya soal Ivan tadi?
Ah, gue ditinggal.
Yaudah deh, istirahat Gi.
Apa gue telepon Reva aja ya, gue tanya sama dia.
Eh buset. Nama apaan tuh, kok nama aku diganti lagi sih?
Itu artinya boy yang baik hati.
Kamu tuh ada-ada aja ya.
Eh, malah ketawa lagi.
Eh, Rev, aku tuh tadi sebenarnya pengen nanya serius sama kamu.
Kamu masih di kantor papi kamu atau enggak.
Terus aku juga mau nanya gimana tadi di kantor papi kamu, aman gak?
Terus aku juga mau nanya nih, ini yang paling penting nih.
Mama tiri kamu udah pulang belum? Udah ada di rumah kamu belum?
Pantes ya aku panggil kamu Buaya Bati.
Keponya kayak emak-emak deh kamu.
Yaudah aku jawab satu-satu ya.
Yang pertama, aku udah nyampe rumah dari tadi.
Terus yang kedua, mami tiri aku emang udah pulang.
Tapi kok kamu nanyanya kayak seakan-akan kamu udah tahu sih mami tiri aku udah pulang, udah nyampe rumah.
Iyalah aku udah tahu soalnya berkat Haikal sama Ian dan teman-teman cewek kamu yang nolongin.
Haikal sama temen-temen.
Emangnya mereka kenal akrab gitu sama mama tiri aku sampai bisa bikin dia pulang ke rumah?
Ya gimana ya, tadi sih Haikal ngomongnya mereka bikin ide apa gitu ngerjain mama tiri kamu.
Terus Haikal gak mau cerita lagi soal yang lain.
Ya mungkin mereka sengaja kali ya mau bikin aku penasaran.
Kamu tau lah kalau anak-anak jahil tuh kayak gimana.
Iya sih, emang ya kadang-kadang ya Haikal DKK itu bener-bener.
Tapi tetap aja deh, Boy, aku tuh penasaran gitu. Kenapa mereka kayaknya bisa banget bikin mama tiri aku pulang.
Ntar coba aku tanya sama Cindy deh ya.
Wah, boleh tuh idenya. Nanti kalau kamu udah tahu, kamu kasih tahu ke aku ya.
Sip, tenang aja.
Oh ya Ref, setelah mama tiri kamu pulang, kamu gak diapa-apain kan?
Enggak lah, mana berani dia sama aku.
Iya, aku gitu loh. Jadi misalnya ada yang berani-berani sama aku cut cut cut.
Loh, aku juga.
Hmm, gimana ya? Ya kalau kamu beda. Kalau kamu aku elus-elus, aku sayang-sayang.
Pinter deh kamu ya.
Aku, emang aku pinter kali dari dulu.
Yaudah, udah dulu ya. Aku pengen telepon Cindy nih.
Dadah, Boya Bati.
Lagi main gitar nih biasa. Bosen di rumah. Kenapa?
Oh iya, gue denger-denger katanya lo sama temen-temen ya yang nemu.

Iya, gue sama anak-anak yang nemuin Mahmud. Udah di rumah kan dia sekarang?
Oh, udah. Itu dia lagi ngunci diri di kamar.
Eh, Sin, gue mau nanya deh.
Kok kalian bisa ketemu sama Mahmud dengan gampang gitu? Padahal waktu itu kan gua sama Boy sama Papi sempat nyari dia, tapi itu udah diubek-ubek nggak ketemu.
Dan bisa-bisanya dengan gampang kalian yang ketemu dia.
Aduh, gak kepikiran lagi gue Reva bakal nanya kayak gini.
Gue sama anak-anak tuh soalnya.
Oh, gue tuh sama anak-anak pakai telepati gitu lah, ala-ala biasa. Kan kita klik banget gitu kan. Jadi kita ya pakai batin.
Masa lo gak tau sih gitu aja?
Dasar gue serius juga.
Eh, Sin, tapi gue beneran serius loh ya. Gue nanya nih sama lo, kok bisa kalian ketemu sama dia gitu? Gimana caranya gitu?
Gue diem, soalnya gue bingung Re mau jawab apa.
Gue tuh dari tadi cuma ngikutin Haikal doang. Eh, tiba-tiba ketemu sama Mahmud.
Oh, jadi maksudnya tiba-tiba ketemu langsung gitu?
Kayaknya Cindy nutupin sesuatu deh dari gue.
Tapi apa sih?
Yaudah deh, Sin, kalau gitu mendingan gue langsung tanya Haikal aja kali ya.
Duh, gue mesti banget telepon Haikal sekarang juga.
Cindy gak bisa jawab. Berarti gue harus tanya sama Haikal langsung. Halo sayang. Kal, aduh Kal gawat.
Kenapa? Duh, Reva tuh curiga sama kita, kenapa kita bisa tahu Mahmud.
Di mana? Terus dia tuh tadi nelfon aku nanyain kenapa aku bisa nemuin Mahmud. Terus katanya
boleh yang lain dw peru ng balkadl always
Cari alasan kenapa kita bisa ketemu sama Mahmud, oke?
Kirain apaan? Panik banget sih kamu.
Aduh, pada sibuk lagi.
Hmm, belum sih.
Aduh, kok kamu gak ada panik-paniknya sama sekali sih?
Ya, mungkin karena aku dengar suara kamu kali.
Jadi aku bisa tenang gitu, nggak panik.
Aduh, gombal deh pacar gue sekarang.
Ih, tapi serius ah, gak suka, gak suka.
Ya habis gimana aku bergaulnya sama Boy sama Ian.
Pada jago gombal semua.
Ih, tapi kamu jangan ikutan jadi gombal gembel.
Udah kamu jadi imut aja, kan aku suka kalau kamu imut.
Yaudah, mendingan sekarang aku matiin dulu teleponnya.
Ih, kok main matiin aja sih, bantuin aku dulu dong.
Aku dari tadi udah ditaruhin sama Reva.
Oke, sekarang kamu jadi mikir sendiri, aku bantuin aja pakai doa ya.
Apaan sih garing deh kamu.
Yaudah deh, biar aku mikirin dulu mau jawab apa ke Reva, ya.
Ngomong apaan ya sama Reva ya?
Baru diomong.
Ah, tau ah, sorry ya, Re.
Gue gak jawab dulu.
Sekarang.
Nggak diangkat.
Apa sih sebenarnya? Lo udah bilang apa aja sama suami gue tentang kebaikan Reva ke gue?
Lo jangan liat gue ya.
Karena gue gak mau lihat muka lo yang super duper pengkhianat.
Gue gak mau, tinggal lo jawab aja.
Lo udah ngomong apa aja ke suami gue?
Aduh, eh nyomud.
Surti teh bukan tukang ngadu.
Kalau nggak ditanya mah.
Tuan nanya ya Surti jawab.
Kalau misalkan Reva udah berubah dan udah baik sama gue.
Ya, tapi kan itu emang yang sebenarnya.
Eh, lu.
Lu yang salah lu.
Gue yang salah.
Iya, Surti yang salah nyomud.
Lo bener-bener ya Surti bikin gue.